Setelah sebelumnya simpang siur, kabar transfer Victor Igbonefo akhirnya mencapai kesepakatan.
Bek 32 tahun itu resmi menjadi milik Persib Bandung.
Sinyal kepindahan Igbonefo ke kubu Maung Bandung muncul setelah sang pemain mengunggah foto bersama dua petinggi Persib melalui akun Instagram miliknya.
Mantan penggawa Persipura dan Arema itu pun langsung menyapa para bobotoh lewat caption di Instagramnya.
Disinyalir, bek naturalisasi Indonesia ini sudah rampung membahas perihal gaji dan kontrak bersama Persib.
Usai dilepas klub Thailand Nakhon Ratchasima pada Desember lalu, masa depan pemain 32 tahun itu memang ramai menjadi spekulasi.
Ia juga sempat dikabarkan merapat ke klub Thailand lainnya, Bangkok Glass.
Namun, unggahan foto Igbonefo mementahkan kabar itu.
Pemain asal Nigeria ini rencananya akan diperkenalkan sebagai pemain baru bersama bek asal Serbia, Bojan Milisic,
Yang sebelumnya lebih dulu digaet manajemen Persib.